Selain merendam rumah warga di 8 kecamatan di kota dan Kabupaten Pasuruan,
Banjir juga merendam jalan dan jalan Pantura penghubung Surabaya Banyuwangi.
Akibatnya jalur Pantura ditutup karena genangan banjir mencapai 50 cm sampai 1 meter lebih.
Banjir merendam Jalan Pantura penghubung Surabaya Banyuwangi Senin pagi.
Akibatnya jalur Pantura pun ditutup total karena genangan air mencapai 50 cm sampai 1 meter lebih.
Akibat penutupan itu, penumpukan kendaraan pun terjadi, baik dari arah Surabaya maupun Banyuwangi.
Petugas kemudian mengalihkan arus kendaraan melalui jalur Tol Gempol Pasuruan.
Subuh, Pak. Sebelum subuh. Jam 1. Ini tidak bisa lewat. Nggak bisa lewat. Terus ini sampai kapan menunggu? Saya nanti siang. Ini muat apa ini, Mas? Plastik. Plastik mau dikirim ke mana? Mojokerto. Hah? Mojokerto. Mojokerto. Dari mana, Mas?
Sementara itu, petugas Dishub Kota Pasuruan mengimbau pengendara agar memutar arah melalui jalur Purwosari.
Meski jarak tempuhnya lebih jauh.
Ini sampai ketinggian berapa ini?
Sampai kapan nanti ini dibuka?
Ini, Pak? Ya nggak tahu, kalau ada turun ya dibuka.
Terus alternatif jalan ke mana nih pengguna?
Jalan. Jalan dialihkan.
BPBD Kota Pasuruan menyebutkan, 8 kecamatan terendam banjir itu yakni Kecamatan Rejoso, Winongan, Bangil, Panggung Rejo, Kraton, Bugul Kidul, Grati, dan Gondang Wetan.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.